Itu Kang Ujang sama Teh Serena mau ke mana lagi?
Ah, paling juga jalan-jalan.
Udah, gak usah urusin urusan orang lain.
Urusin aja urusan kamu sendiri.
Aku lagi kepikiran Om Pipi.
Sudah lebih dari seminggu dirawat di rumah sakit.
Di ruang hati.
Si Pipit udah berapa hari ini di ruang HCU.
Itu berarti kondisinya gawat.
Kang Pipit udah sering nggak sadar.
Dia sering lihat yang sebetulnya nggak ada.
Yang paling ngeri, katanya suka ada yang datang.
Ngajak dia pergi.
Kang Pipit nggak tahu itu siapa.
Kalau udah gitu, Kang Pipit suka ketakutan.
Kadang-kadang Kang Pipit suka teriak-teriak kesakitan.
Sakit yang luar biasa.
Nggak tahu karena paru-parunya, nggak tahu karena jantungnya.
Kalau udah gitu, dokternya juga bingung.
Gak bisa dikasih obat penenang.
Dokter nuduh dia itu dulunya bandel.
Apa aja dia makan.
Apa aja masuk ke perutnya.
Semua ikut ke aliran darahnya.
Nolak obat penenang.
Sudah nggak mempan.
Separuh hidup Akang satu paket sama dia.
Satu tim dalam urusan kerjaan.
Awalnya perintah atasan.
Lama-lama akhirnya jadi kebiasaan.
Nggak ada Murad tanpa Pipit.
Selama satu paket sama Pipit.
Akang sebetulnya sering dibikin jengkel.
Sering dibikin kesel.
Akang sempat kepikiran buat nggak satu paket sama dia.
Akang selalu nggak tega.
Sekarang malahan Akang takut kehilangan dia.
Takut dia nggak bisa ketolong.
Kalau kamu nengok Kang Pipit lagi, aku ikut.
Yaudah, nggak usah.
Saya cuma bisa ikut prihatin.
Semoga bekas anak buah kamu itu.
dipetulkan jadi lagu precis
Dia.
Kamu saya antar pulang dulu.
Saya harus ke rumah sakit.
Itu Kang Ujang sama Teh Serena mau ke mana lagi?
Ah, paling juga jalan-jalan.
Gak usah urusin urusan orang lain.
Urusin aja urusan kamu sendiri.
Aku lagi kepikiran Om Pipit.
Enggak, rumahnya deket tempat kos aku.
Sebelahan sama tempat kos kamu.
Enggak sebelah juga.
Agak jauh sih.
Itu berarti bukan tetangga.
Tetangga, tapi rumahnya agak jauh.
Kamu kenal dekat sama dia?
Enggak juga sih.
Kenapa kamu kepikiran dia?
Udah seminggu lebih di rumah sakit.
Kamu tetangga, tapi agak jauh.
Kamu juga gak deket sama dia.
Terus apa urusannya sampai dia sakit jadi kepikiran sama kamu?
Nggak tahu, kepikiran aja.
Dia om-om yang banyak duitnya.
Emak ke mana? Ke tukang buah. Oke.
Tadi sebelum pulang, Ceu Edoh bilang ada tetangganya yang mau ikut kerja di tempat kecimpring.
Suruh datang aja ke sana, ketemu Ujang.
Bisik-bisik apa? Maka sebentar lagi ulang tahun. Terus?
Terus emak mau apa? Kado. Kadonya apa? Jeruk sekilo.
Berangkat. Berangkat ke mana? Ketimbangan.
Ya udah, nanti beli aja kue apa namanya?
Tar. Ya, sama lilinnya.
Ya iya atuh. Masa diulang tahunin nggak dikasih kado.